Tim kuasa hukum istri Irjen Polisi Ferdy Sambo, Putri Candrawathi,
Mendatangi Bareskrim Polri pada Selasa.
Mereka meminta kejelasan atas status laporan.
Dugaan kekerasan seksual yang dialami kliennya.
Menurut tim kuasa hukum, saat ini kepolisian telah menunjuk
Ahli psikologi klinis untuk mendampingi Putri Sambo.
Psikolog itulah yang akan memutuskan kapan kliennya siap diperiksa polisi.
Meskipun pemeriksaan itu menurut tim kuasa hukum.
Bisa dilakukan di kediaman Putri Sambo dan bukan di Bareskrim Polri.
Tim khusus sudah mengawasi prosesnya.
Jika psikolog menyatakan bahwa ibu bisa memberikan keterangan.
Baik di sini maupun di rumahnya.
Jika seorang saksi tidak dapat mendatangi.
Ketika diperiksa, maka penyidik boleh mendatangi kediaman.
Di hari yang sama, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua Kamarudin Simanjuntak.
Juga mendatangi Bareskrim Polri untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi pelapor.
Ia membawa sejumlah barang bukti, di antaranya.
Keterangan 11 saksi.
Surat atau akta catatan dokter perwakilan keluarga atas hasil otopsi kedua.
Dan keterangan pendapat ahli hukum.
Pidana dan forensik.
Berdasarkan pengamatan timnya pada autopsi kedua,
Mereka semakin yakin Brigadir Yosua tewas dibunuh.
Pasti dong, kan pelurunya kan tadi cuma 4.
Kata Karopenmas kan perlu cuma 4.
Yang ditembakkan kan 5, yang kena 4.
Di kepala, berarti tembakan dari belakang, bukan tembak menembak ya.
Kalau tembak menembak kan hadap-hadapan.
Ini kecuali Polri misalnya sudah punya peluru.
Yang bisa mutar balik atau U-turn.
Masih terkait kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Vera Simanjuntak, kekasih almarhum, mengaku merasa terancam.
Vera mengklaim dirinya mengetahui ada ancaman terhadap kekasihnya.
Sebelum Brigadir Yosua tewas.
Setelah ditetapkan sebagai saksi,
Vera mengaku beberapa kali ditemui orang yang tak dikenal.
Vera akhirnya memutuskan untuk berhenti bekerja.
Di Puskesmas di Kabupaten Merangin, Jambi.
Namun sampai saat ini.
Vera belum meminta perlindungan pada
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Yang memang sangat mungkin menjadi kekhawatiran.
Memang mereka harus ketika dia diamankan ada ancaman.
Itu si Veranya harus diamankan di tempat yang aman.
Dan memang para pihak, keluarga atau siapa pun.
Tidak bisa menghubungi dulu.
Sampai suatu saat mungkin penyidikan diperlukan.
Vera dihadirkan untuk penyidikan.
Itu mungkin yang menjadi pertimbangan.
Sementara LPSK menyatakan masih melakukan asesmen.
Terhadap istri Kadiv Propam Polri nonaktif Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Putri Candrawathi dan ajudannya, Bharada E.
Asesmen terhadap Putri Candrawathi yang sudah dua kali batal.
Akan segera dilakukan.
LPSK perlu melakukan asesmen yang meliputi permintaan keterangan.
Menilai tingkat ancaman.
Memeriksa situasi psikologis dan klinis.
Serta memeriksa rekam jejak pemohon.
Keterangan dan data dari asesmen itu nantinya akan menjadi
Dasar pertimbangan apakah pemohon berhak mendapat perlindungan atau tidak.
Berbeda dengan Putri, Bharada E yang mengajukan permohonan pelindungan.
Pada 13 Juli lalu sudah 5 kali mendatangi LPSK.
Untuk mengikuti proses asesmen.
Sampai sekarang ada sekitar 5 kali pertemuan.
Ada proses permintaan keterangan tentang sifat penting keterangan.
Dan saat ini yang dilaksanakan adalah asesmen psikologis untuk Bharada E.
Menanggapi perkembangan kasus ini,
Menko Polhukam Mahfud MD kembali menegaskan.
Pemerintah dalam hal ini Presiden Joko Widodo.
Terus memantau perkembangan penyelidikan atas kasus ini.
Dan meminta semua pihak ikut mengawal kasus ini hingga selesai.
Tim Liputan CNN Indonesia.